Yang saya hormati Bapak Danrem. Ribuan ibu-ibu pemantau jentik atau bumantik Jumat pagi.
Dikumpulkan oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dalam apel gebyar pemberantasan sarang.
Nyamuk atau PSN di lapangan Tor Surabaya. Arif Rusman, warga Pameungpeuk Garut terpaksa
Berurusan dengan anggota Reserse Narkoba Polres Ciamis, Jawa Barat, Jumat pagi. Pedagang
Ayam ini digerebek polisi bersama teman-temannya saat pesta ganja di kawasan Cisaga. Petugas yang
Menggeledah, Arief menemukan 7 paket ganja di saku celana serta 4 buah bekas pakai di
Lokasi. Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.